Gemah ripah loh jinawi toto tentrem kerto raharjo.
Apbn yang sehat, kredibel, dan berkelanjutan adalah fondasi penting bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dalam sistem demokrasi yang terbuka dan transparan.
Apbn juga menjadi instrumen check and balance yang sehat bagi rakyat untuk dapat mengevaluasi cara kerja dan hasil kerja pemerintah.
Sebagai instrumen kebijakan yang begitu penting, APBN akan terus dijaga bersama dengan tata kelola yang baik.
Secara amanah dengan integritas dan profesionalisme.
Yang tidak boleh dikompromikan.
APBN adalah alat penting bagi semua generasi bangsa.
Baik generasi hari ini maupun generasi yang akan datang.
Di dalam mencapai cita-cita bersama, yaitu terwujudnya gemah ripah loh jinawi toto tentrem kerto raharjo.
Baldatun toibatun warobun ghafur.
Adil, makmur, dan sejahtera.
Demikianlah penjelasan kami yang kami sampaikan.
Dan atas perhatian Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi, kami ucapkan terima kasih.